Jumat siang, Direktur Jenderal Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan, Budi Setiadi saat memantau posko penyekatan Cikarang Barat menjelaskan.
Fenomena tahun lalu terjadi kembali di tahun ini, di mana pekerja lintas wilayah masih melintasi posko Cikarang Barat dan mendapat pengecualian dengan menunjukkan surat tugas.
Mereka kebanyakan adalah orang yang bekerja di Jakarta, tetapi berdomisili di Bekasi dan sekitarnya.
Pengamatan saya memang yang terjadi tahun yang lalu pasti sama kasusnya, yaitu banyak para pelintas batas antar daerah ini yang bekerjanya orang Bekasi atau orang Jakarta kerja di Karawang.
Atau sebaliknya, orang di Jakarta kerja di Bekasi.
Jadi dengan demikian, karena pengalaman kita, experience tahun yang lalu dipakai oleh kita sebagai metode yang kita lakukan sekarang ini.
Karena untuk mensortir masyarakat yang mudik itu kan sebetulnya ya bisa kasat mata kelihatan.
Adapun Dirlantas Polda Metro Jaya.
Menyatakan bahwa emergency brake akan dilakukan jika terjadi penumpukan kendaraan di Pos Cikarang Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.